Tolong serahkan ke Pak Maman, ya. Maaf ya Pak Maman, tapi Pak Maman.
Bisa berbuat apa? Aku yakin Papa nggak akan berubah. Neng Tania, serahin itu ke Pak Maman, ya. Deden, kalau nanti Ibu Bianca dan
ya udah tenang kok di sini sih
Begitu saja. Kita semua harus menerima kenyataan. Kita harus tinggal bersama, saling bantu. Sekarang kalian tidur semua. Tara, Kamu bisa bantu aku ke kamar nggak? Ya. Masih sakit kakinya. Oh iya, oke, aku. Iya. Oke. Pelan-pelan ya. Iya. Duh, Pak, Pak, Pak, lepasin, Pak. Ya, Pak. Pak, lepasin, Pak. Aduh. Gimana sih? Diam kamu. Masuk. Aduh, Pak, Pak, saya tuh nggak bersalah, Pak. Pak. Pak, lepasin, Pak. Bapak ini gimana sih? Nggak ngerti saya bilangin, Pak. Jody. Pak, lepasin saya dong, Pak. Pak. Oh, Rijal, gila lu. Iya, Om, maaf, maaf, maaf, maaf, maaf. Saya pikir preman, mau saya ajar aja. Ya, udah tenang kalau di sini sih. Kamu kenapa? Ya, saya dimasukin penjara sama papa saya.
Kamu dimasukin penjara sama bapak kamu.
Ya, Om sih enak.
Masuk penjara bukan gara-gara bapaknya.
Saya justru dijeblosin sama orang yang merasa bisa menggantikan bapak saya.
Om, ngomong-ngomong sebenarnya ada masalah apa sih antara papa mama saya dengan Om Irwin?
Apa ada dendam pribadi atau kenapa sih?
Kok urusan jadi ruwet terus sih?
Tahu Om sih nggak ada apa-apa ya.
Kalau memang ada masalah, ya mana mungkin dong Om mau jodohkan.
Kamu dengan Nona.
Ya nggak apa-apa, Om, saya cuma berpikir aja.
Tapi ya Om Irwin sih bener juga.
Kalau emang ada masalah,
Mungkin juga saya dijodohin sama Winona ya.
Kalau kamu keluar duluan dari tahanan ini.
Kamu tolong dong bantuin untuk keluarin Om.
Lagi pula kan kita satu tim.
Dan calon mantu.
Ya Om, tenang aja.
Pokoknya Om, kalau saya bebas dari tempat ini,
Supaya mama saya bisa bebasin Om dari tempat ini.
Kasian banget Papa di penjara.
Aku harus samperin Papa sekarang.
Semoga Pak Maman nggak samperin aku.
Pasti Pak Maman kalau lihat aku, pasti aku dilarang deh ke Papa.
Apa sih kamu tuh sosok ngagetin kayak gitu, nggak lucu tau nggak?
Biasa juga kamu bikin kaget orang, ya kan?
Gantian lah sekarang biar impas, ya kan?
Nggak lucu tau nggak?
Aku udah lucu kok.
Emangnya kamu tahu aku mau ke mana?
Emangnya kamu tahu aku mau ke mana?
Mau ke penjara kan?
Biasa juga minta anterin dong ke sana, ke sini, ke sana, nyusahin orang.
Pura-pura basa-basi lagi.
Kamu memang cowok terbaik yang pernah aku temui.
Nggak usah jadi terharu ya.
Nggak usah mau nangis gitu karena aku baik sama kamu. Ya.
Ih, siapa yang mau nangis?
Aku tuh lagi mikirin, aku lagi mikir.
Kamu tuh lebih enak aku jadiin kakak ipar aku atau aku jadiin pacar ya?